Ambar Prabowo sangat terpukul dalam kecelakaan maut di Tol Cipali kilometer 17.
Kecelakaan naas itu telah merenggut nyawa ayah mertuanya Akmaludin.
Dan anaknya Atskia Ataya yang baru berusia 8 bulan.
Tak hanya itu, istri dan ibu mertuanya juga turut menjadi korban.
Yang kini masih menjalani perawatan medis.
Ambar Prabowo menuturkan, malam sebelum kejadian,
Ia masih sempat bercanda dengan buah hatinya itu melalui sambungan telepon.
Tak disangka hal itu akan menjadi komunikasi terakhirnya dengan Askia.
itu malam semalam semalam dan kerja
Rabu sore, jenazah Askia Ataya dan kakeknya Akmaludin dimakamkan.
Di pemakaman umum Bambu Apus, Jakarta Timur.
Keduanya dimakamkan bersebelahan.
Semasa hidupnya, Akmaludin, 50 tahun yang berprofesi selaku pengemudi ambulans,
Dikenal aktif di lingkungan.
Tempat tinggalnya di RW 3 Kelurahan Dukuh, Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sementara dua jenazah korban tewas lainnya atas nama Purwanto, 62 tahun.
Rencananya akan dimakamkan di Depok.
Sedangkan korban Kasmini akan dibawa ke kampung halamannya di Purwadadi, Jawa Tengah.
Sementara itu, 8 korban yang mengalami luka-luka dalam kecelakaan maut di Tol Cipali hingga Rabu.
Masih dirawat di Rumah Sakit Abdul Razak, Purwakarta.
Mereka rata-rata mengalami luka di kepala dan badan akibat benturan mobil yang terguling dan terbalik.
Diketahui seluruh korban luka maupun tewas adalah rombongan satu keluarga.
Mereka berangkat dari Purwodadi, Jawa Tengah menuju Jakarta.
Usai menggelar hajatan di kampung dan sempat menikmati masa liburan di Yogyakarta.
Salah satu korban mengaku sempat mendengar suara ban pecah sebelum mobil menabrak truk dan terbalik.
Nah, selesai situ saya bannya itu apa meledak gitu. Pas saya meledak, tabrakan lah situ. Udah saya nggak tahu lagi.
Sebelumnya nggak dicek dulu ban, kondisi ban?
Udah tahu tapi nggak diiniin.
Dicek lagi.
Atas kecelakaan maut ini, Henry Afrizal, Kepala Cabang Jasa Raharja Jawa Barat menyebut,
Santunan 50 juta rupiah akan diserahkan kepada korban meninggal dunia.
Dan menjamin maksimal biaya perawatan 20 juta rupiah.
Untuk korban yang ada di Rumah Sakit Abdul Razak Purwakarta.
Sesuai ketentuan Undang-Undang tentang Dana Kecelakaan Lalu Lintas Jalanan.
Sebelumnya, minibus yang dikemudikan oleh Akmaludin mengalami kecelakaan.
Di Tol Cipali kilometer 74600 arah Cirebon menuju Jakarta, Desa Cikopo,
Kecamatan Bungursari, Purwakarta pada Rabu pagi.
Kendaraan berisi 12 orang ini diduga mengalami pecah ban belakang.
Lalu oleng menabrak sebuah truk dan terbalik.
4 orang meninggal dunia dan 8 luka-luka.
Sementara kendaraan truk langsung kabur.
Kasus kecelakaan maut ini masih ditangani unit Laka Lantas Polres Purwakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.